Sebagian karyawan kantor pusat RRI di Jalan Merdeka Barat, Jakarta Pusat melaksanakan work from home atau kerja dari rumah selama 14 hari sejak 22 Juli hingga 4 Agustus.
Kebijakan ini diterapkan setelah 3 karyawan RRI terdeteksi positif COVID-19.
Saat ini satu karyawan dirawat di rumah sakit dan dua karyawan isolasi mandiri.
Kondisi mereka terpantau baik.
Mereka terpapar COVID-19 dari lingkungan sekitar tempat tinggal saat sedang bekerja dari rumah.
Kontak tracing pada karyawan lainnya juga telah dilakukan.
Mereka diminta untuk menjalani tes swab.
Sejauh ini belum ditemukan karyawan lain yang positif COVID-19.
Kebijakan lockdown yang diterapkan selama 14 hari tidak menghentikan kegiatan siaran RRI, mengingat moto RRI sekali di udara tetap di udara.
Namanya siaran ya Mbak, ya, kita nggak bisa berhenti.
Seperti apa saya sampaikan, motonya itu sudah mengikat.
Jadi siaran RRI itu janjinya dia nggak boleh turun.
Dalam situasi apa pun sehingga ada genset segala macam itu.
Kalau listrik mati pun dia bisa siaran.
Media lain tidak bisa siaran, dia ada siarkan, dia udah punya reserve semua.
Nah, kalau COVID kan ibarat perang.
Masa perang kita semua pulang ke rumah semua?
Ya itu berita.
Bagi saya itu berita.
Maka harus diliput, harus terus memberi pencerahan.
Ketiga karyawan yang terdeteksi COVID-19 merupakan karyawan RRI Jakarta, Direktorat Teknologi dan Media Baru, serta siaran luar negeri.
Meski mayoritas karyawan bekerja dari rumah, beberapa karyawan masih harus masuk kantor.
Ada aktivitas di kantor memang tidak secara total.
Tidak ada aktivitas di kantor.
Jadi yang di lockdown itu ada 650 karyawan yang bekerja di Merdeka Barat.
Nah, 250 RRI Jakarta itu lockdown semuanya.
Siarannya bergabung ke program A3.
Lantai 7 itu pusat pemberitaan, itu kru siaran itu tidak di lockdown.
Tetap mengawal siaran.
Yang di lockdown itu SLN full 100%, ada seluruh karyawannya di lockdown.
Siarannya mereka secara teknologi dia bersiar di rumah.
Protokol pencegahan COVID-19 di kantor pusat RRI akan diperketat ketika masa lockdown berakhir pada tanggal 4 Agustus mendatang. Karmel Mursalim, Andika Surahmanto, Jakarta.